Sedikitnya 2.000 orang dinyatakan tewas, sementara 7.000 lainnya hilang setelah bencana banjir bandang menyapu wilayah timur Libya.
Banjir bandang akibat badai Daniel juga menyebabkan kerusakan hebat di negara tersebut.
Badai Daniel membawa banjir bandang yang merendam berbagai wilayah di sepanjang pesisir pantai.
Tak hanya Derna, badai juga menghantam Benghazi, kota terbesar kedua di Libya.
Di kota Susa dan Al-Baida, mobil-mobil rusak dan saling bertumpuk akibat derasnya arus air.
Kerusakan juga terlihat di sepanjang jalan dan infrastruktur yang ditutupi lumpur.
Bencana nasional diperkirakan semakin parah akibat runtuhnya dua bendungan sekitar.
Pihak berwenang mengumumkan keadaan darurat ekstrim, menutup beragam aktivitas hingga memberlakukan jam malam.
Sementara itu, bantuan medis telah tiba di Bandara Al-Abrak setelah sebelumnya pemerintah Libya meminta bantuan internasional.